Insiden letusan senjata api milik anggota polisi yang melukai satu anggota kepolisian lainnya itu.
Terjadi di pos keamanan sebuah bank di kawasan Pecenongan, Gambir, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Kamis siang, Kabid Humas Polda Metro Jaya menyebut.
Keduanya merupakan anggota Polda Metro yang tengah melakukan pengamanan bank milik pemerintah.
Insiden ini juga dipastikan murni terjadi lantaran kelalaian Brigadir AS.
Letusan terjadi saat Brigadir AS tengah membersihkan laras senjata api miliknya.
Nahas, ketika Brigadir AS hendak memasukkan senpinya ke sarung senjata atau holster,
Tiba-tiba terjadi letusan sebanyak satu kali dan mengenai Bripda EP.
Pada saat jam istirahat, salah satu anggota ya atas nama Brigadir AS membersihkan senjatanya.
Selongsongnya dia bersihkan.
Tetapi karena adanya kelalaian, tertarik picunya sehingga mengeluarkan satu kali tembakan.
Saat ini Bripda EP sudah dirawat di RS Polri Kramat Jati.
Sementara Brigadir AS saat ini tengah diperiksa oleh Bidang Profesi dan Pengamanan Polda Metro Jaya.
Berdasarkan perintah Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran,
Brigadir AS akan diberikan tindakan tegas atas kelalaian tersebut.